Menteri Komunikasi dan Informatika nonaktif Johnny G. Plate didakwa menerima uang miliaran rupiah.
Terkait kasus dugaan korupsi proyek BTS 4G.
Uang dan fasilitas yang diterimanya itu antara lain digunakan untuk bermain golf dan perjalanan dinas ke luar negeri.
Hal itu dibacakan jaksa penuntut umum pada Selasa siang.
Dalam dakwaan yang dibacakan JPU, Joni disebut menerima uang tersebut dari pihak terdakwa maupun masih tersangka. Sebelumnya iya. Ya, sekarang nonaktif. Betul ya? Betul, Yang Mulia. Pendidikan terakhir.
JPU menyebut selama kurun waktu 2021 hingga 2022, Johnny didakwa mendapatkan fasilitas dari Direktur Utama PT Mora Telematika Indonesia. 2022 bertempat di kantor Bakti di Menara Merdeka Jalan Budi Kemuliaan.
Satu nomor dua mendapatkan fasilitas dari Jerry Galumbang Menak Simanjuntak sekitar 420 juta rupiah berupa pembayaran bermain golf sebanyak 6 kali. Suciawan.
Dan menerima fasilitas perjalanan dinas ke luar negeri, yakni ke Barcelona, Paris, London, dan Amerika Serikat. Juga senilai 5 miliar rupiah dari RO.
Selanjutnya, Joni juga didakwa telah menerima uang sebesar Rp4 miliar.

Media Sinergi, Irwan Hermawan. Garis miring 06 2020 perihal usulan tambahan anggaran Kemkominfo tahun anggaran 2021 yang kemudian ditandatangani oleh terdakwa Johnny. Jaksa menyebut uang ini diberikan dengan rata-rata 1 miliar rupiah setiap pengirimannya dan dibungkus kardus.
Bahwa perbuatan terdakwa Johnny Gerard Plate bersama dengan Anang Ahmad Latif, Yohan Suryanto, Irwan Hermawan, Galumbang Menak Simanjuntak, Mukti Ali, Windi Purnama dan Muhammad Yusrizki Muliawan telah memperkaya diri sendiri atau 1.
Terdakwa Johnny Gerard Plate.
Sebesar Rp17.848.308.000.